Jika saudara mengikuti kendaraan ini terus ke Kebayoran,
Tentu saudara akan melihat kegiatan pembangunan sebuah jembatan.
Cloverleaf Bridge yang dikenal sebagai jembatan daun semanggi.
Pembangunan Jembatan Semanggi ini berawal dari terpilihnya Indonesia.
Menjadi tuan rumah Asian Games keempat yang bertempat di Jakarta.
Kompetisi olahraga 4 tahunan itu digelar pada 24 Agustus hingga 4 September 19.
Untuk menyukseskan pelaksanaan Asian Games tersebut,
Soekarno mengebut pembangunan beragam infrastruktur.
Di antaranya, pembangunan Stadion Utama Senayan,
Atau yang sekarang dikenal sebagai Gelanggang Olahraga Bung Karno.
Untuk menampung ribuan penonton Asian Games keempat.
Pembangunan Hotel Indonesia untuk menampung tamu-tamu Asian Games keempat.
Yang datang ke Jakarta.
Dan pembangunan Jembatan Semanggi untuk mengurai kemacetan Jakarta.
Terutama saat perhelatan Asian Games keempat tahun 19.
Pembangunan Jembatan Semanggi awalnya diprakarsai oleh Presiden pertama Republik Indonesia.
insinyur soekarno pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Soekarno dibantu mantan Menteri Pekerjaan Umum Sutami.
Mempelopori penggunaan konstruksi beton pratekan.
Saat membangun jembatan Semanggi.
Nama Semanggi sendiri diambil dari bentuknya yang mirip dengan daun semanggi.
Kawasan tempat dibangunnya jembatan ini ternyata dulunya berupa rawa-rawa.
Yang ditumbuhi banyak pohon semanggi.
Tidak hanya itu, nama Semanggi juga memiliki filosofi bagi Soekarno.
Yakni simbol persatuan.
Dalam bahasa Jawa disebut suh atau pengikat sapu lidi.
Sehingga persatuan tidak.
Akan mudah patah. Kemudian pada
tidak akan mudah patah

Saat pemerintahan Presiden Republik Indonesia kedua Soeharto.
Jembatan Semanggi dilebarkan untuk mengakomodasi.
Kepadatan lalu lintas di tengah kota Jakarta.
Jembatan lama di ruas Jalan Gatot Subroto.
Sebagian dijadikan jalan tol.
kemudian pada november seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Presiden Soeharto meresmikan Jembatan Semanggi.
Sebagai bagian dari jalan.

Baru memasuki pemerintahan Presiden Republik Indonesia ke-7.
Jembatan Semanggi disempurnakan.
Dengan pembangunan jembatan Simpang Susun Semanggi.
Wajah baru Semanggi.
Hasil perjuangan tiga generasi pemerintahan ini.
Diharapkan dapat mengurangi kemacetan lalu lintas ibu kota.
Juga menjadi wajah Indonesia di mata dunia.